Kamu harus hadapin ini semua, sayang.
Nanti pada saatnya.
Rena akan tahu juga kamu siapa.
Tapi sabar dulu ya.
Sabar sekarang ya.
Kamu ngapain ke sini?
Lagi mau jenguk orang?
Mau jenguk Pak Nino?
Aku sekarang kerja di perusahaannya Pak Nino.
Aku jadi asistennya.
Dan tadi disuruh ke sini.
Untuk ngomongin kerjaan aku.
Kalian habis jenguk.
Iya, habis jenguk Nino.
Udah makin kelihatan udah berapa bulan?
Udah mau 4 bulan.
Oh iya, sore ini juga ada syukuran.
Kamu kalau sempet nanti datang aja ke rumah.
Ya kalau sempat datang ya.
Soalnya mereka baru nikah kan.
Siapa tahu masih pengen berduaan.
Ya udah kalau gitu nanti pasti.
Kalau aku sempat pasti langsung ke sana.
Kita duluan ya.
Aku mau harus nganter Rena dulu soalnya.
Ini pemberian Rena.
Mama taruh meja ya.
Biar aku aja yang pegang.
Ini seperti hatinya Rena.
Dengan memegang ini.
Aku seperti memeluk Rena.
Mama tahu ini sakit.
Ini berat, sayang.
Benar kata Papa.
Yang penting kamu tahu kebenarannya sekarang.
Kalau Rena anak kamu.
Aku tahu aku salah.
Aku sudah menyia-nyiakan Rena selama ini.
aku akhirnya nah
Kecemburuanku terhadap Roy begitu besar.
Sampai itu membutakan hati aku dan berpikiran tidak jernih.
Tapi semua sudah terjadi.
Sudah terungkap walaupun.
Aku harus mengalami nasib seperti ini.
Kamu harus hadapin ini semua, sayang.
Nanti pada saatnya.
Rena akan tahu juga kamu siapa.
Tapi sabar dulu ya, sabar sekarang ya.
Biarin Nino sendiri dulu ya.
Biar dia menata hatinya.
Papa sama mama mau ke kantin dulu.
Ya udah, tinggal dulu ya sayang ya.
Pak Nino sempet telepon suruh aku ke sini.
Kira-kira aku boleh masuk nggak, Tante, Om?
Boleh nggak mereka ketemu terus ngebahas soal kerjaan?
Soalnya mama takut loh kalau sampai nanti Nino lelah gimana?
Mungkin dengan Nino bekerja, Nino jadi merasa lebih baik.
Kalau gitu kamu boleh masuk, Catherine.
Keadaan Nino sekarang nggak seperti sebelumnya ya.
Tante minta kamu harap maklum ya.
Keadaan dia sekarang?
Pasti aku bekerja dengan baik.
Yaudah, kalau gitu kita ke kantin dulu ya.
Saya duduk ya, Pak.
Terima kasih udah mau datang.
Seperti yang kamu lihat.
Kondisi saya sekarang seperti ini.
Saya tidak bisa melihat.
Saya sudah dikasih tahu sama.
Saya akan sangat membutuhkan bantuan kamu dalam semua pekerjaan saya.
Seperti meeting dengan klien.
Membacakan saya semua kontrak yang ada.
Juga menemani saya meeting.
Dan pekerjaan lainnya.
Pekerjaan kamu tidak akan mudah.
Jauh lebih besar dan berat daripada asisten lainnya.
Yang mempunyai bos sehat dan juga tidak buta.
Pertanyaan saya cuma satu.
Apakah kamu bersedia?
Untuk bekerja seperti ini.
Kalau masalah itu Bapak nggak usah khawatir.
Gak ada masalah.
Mohon dimaklumin juga ya, Pak.
Kalau pekerjaan saya.
Karena kebetulan ini pertama kali saya kerja.
Kalau soal itu saya bisa mengerti.
Sekali lagi terima kasih kamu sudah mau menerima pekerjaan.

Terima kasih, Pak.
Saya sudah mendapatkan hasil lab.
Dan kalau memang Pak Nino mau pulang.
Dan Pak Nino sudah bisa rawat jalan.
Alhamdulillah ya, Dok.
Biarpun nanti untuk fisioterapi.
Pak Nino harus tetap ke rumah sakit.
Aduh, kita berdua senang sekali, Dok.
Terima kasih banyak ya.
Nanti kita sampaikan ke Nino.
Terima kasih, Dok.
Kalau gitu saya permisi.
Kabar gembira ya.
Ini Alandin Rena kok belum pulang.
Udah jam 3.
Acara mulai jam 4.
Nah, itu dia.
Udah jam 3 ini.
Acara mulai jam
Maaf tadi kena macet.
Kalau gitu kalian langsung siap-siap aja ya.
Ganti bajunya.
Rena juga ya.
Kalian gantiin Rena ya.
Mirna juga ganti ya.
Hari ini acara tasyakuran Andin.
Beda kandungan Elsa dan Andin kan gak jauh.
Seharusnya Elsa juga masuk usia 4 bulan kehamilannya.
Dia ada dalam sel tahanan.